Makasih ya, Dok.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Ini hukuman untuk Mas Baskoro.
Kelakuannya ya.
Sudahlah, Bu Yati.
Kita serahkan semuanya kepada Allah. Mbak itu nggak usah.
Sekarang yang mesti Mbak pikirkan itu loh. Nah, sebentar lagi kan Mbak mau melahirkan. Mbak mesti sehat, ya. Mbak juga bingung, Bri.
Sekarang yang penting.
Mbak harus terus berdoa.
Supaya Mas Baskoro bisa cepat berubah.
Kamu serius?
Mau pilih tipe yang ini.
Bapak nggak keberatan kan?
Kalau kamu senang, saya juga senang.
Surat-suratnya pakai nama Intan nggak apa-apa kan, Pak?
Ya, nggak apa-apa. Ini kan memang buat kamu.
Makasih ya, Pak.
Oke, Mas, saya pilih tipe yang ini.
Baik, Pak. Mari kita bicarakan di dalam.
Perbuatan Mas menggunakan uang biaya renovasi masjid itu tidak.
Tidak benar, Mas. Itu dosa.
Kamu bicara apa?
Makin lama bukan tambah baik, malah makin kurang ajar sama suami.
Kalau kamu nggak.
Saya tuh udah kenyang, Mas, diancam sama kamu.

kalau kamu nya baik pasti saya nurut kok mas

Kalau kamunya salah jalan.
Masa saya diam aja?
Mas, mau ke mana?
Bukan urusan kamu.
Aku udah nggak betah.
Wah, lihat tuh Pak Baskoro.
Pasirnya kok campur tanah ini.
Kayu-kayunya juga lembek lagi.
Saya tidak mau bangunan ini bertahan 1 atau 2 tahun saja, Pak Baskoro.
Badrun tenang aja.
Ini udah standar.
Kami perlu jaminan.
Dipakai aktivitas banyak orang.
Hei Pak Badrun, nggak usah khawatir.
Percayakan pada kami.
Biar kami kerja tenang.
Dan ini bisa cepat selesai.
Pokoknya Pak Badrun terima beres.
Ini kalau dilihat kayaknya semennya kurang banyak ini, Pak.
Iya, saya rasa juga begitu.
Jadi ini kalau Bapak bilang bisa rubuh.
Ya mungkin kemungkinan nggak akan setahun ini bisa rubuh ini, Pak.
Ayo.
Ayo, Mas.
Amin ya Allah, amin.
Dan semoga kita-kita yang masih hidup ini.
gimana keadaannya bu
Gimana keadaannya, Dok?
Masa kritisnya sudah lewat.
Tapi Bapak sengaja kami bikin tidur.
Supaya dia bisa lebih tenang.
Tapi ada hal penting yang harus ibu ketahui.
Apa itu, Dok?
Nanti kalau Bapak sudah sembuh,
Bapak akan lumpuh.
Karena pita suaranya rusak.
Tapi ibu tidak perlu khawatir.
Kami akan berusaha semaksimal mungkin.
Untuk kesembuhan Pak Baskoro.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Ini hukuman untuk Mas Baskoro.
Kelakuannya ya.
Sudahlah, Bu Yati.
Kita serahkan semuanya kepada Allah.
Itu semua benar, Mbak.
Yang penting saat ini Mbak tuh harus jaga kesehatan.
Sebentar lagi Mbak kan mau melahirkan.
Iya, Pri.
Eh, gimana Omul?
Alhamdulillah sudah sehatan, Mbak.
Tadinya dia mau kemari.
syukur alhamdulillah kalau gitu
syukur alhamdulillah kalau gitu
syukur alhamdulillah kalau gitu
Pakde, nanti kalau
Kita ke Ancol ya.
Sedang mau istirahat.
Jadi kamu semua pada main di dalam ya.

Adek-adek, yuk main sama kakak yuk.
Saya itu yakin kalau Mas itu masih bisa sembuh.
Kita cari tempat buat terapi.
Nanti saya akan temani, Mas.
Sobrinya nggak dendam sama Mas.
Ini tadi malam Masmu nulis ini dengan susah payah buat kamu.
Ya Allah.
Aku akan mengeluarkan uang pribadi.

Untuk melanjutkan proyek renovasi masjid sampai selesai.
Dan aku akan mengganti semua dana kas masjid yang sudah terbakar.
Alhamdulillah.
Semoga Allah mengampuni dosa-dosa saya.

Mas benar-benar ikhlas dari dalam hati.
Dan Allah mendengar, Mas.
Allah pasti akan mengabulkan semua doa Mas.
Mas mau main sama mereka?
Olah, Daus, Fadil, sini nak.
Kalian mau main sama kalian?